110 triliun rupiah untuk perlindungan sosial.
Pemerintah menetapkan pelanggan listrik di golongan 450 volt ampere akan digratiskan.
Jumlah pelanggan listrik untuk kelas tersebut diperkirakan mencapai 24 juta pelanggan.
Perlu saya sampaikan bahwa untuk pelanggan listrik 450 VA akan digratiskan selama 3 bulan.
Untuk bulan April, Mei, dan bulan Juni.
Sedangkan untuk pelanggan 900 VA akan didiskon 50%.
Untuk bulan April, Mei, dan bulan Juni.

Pembebasan tarif listrik untuk golongan pelanggan 450 volt ampere hanya berlaku untuk periode April, Mei hingga Juni 2020.
Dikutip dari Detik Finance, pemerintah juga memberikan relaksasi untuk pelanggan 900 volt ampere sebanyak 7 juta pengguna.
Golongan tersebut akan diberikan diskon tarif sebesar 50% dengan masa pemberlakuan sama.
Sebelumnya, Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI mengusulkan penurunan tarif listrik minimal Rp100 per kWh selama 3 hingga 6 bulan ke depan.
Hal tersebut untuk menjaga daya beli masyarakat yang berpendapatan harian.
Selama pandemi corona.
Diberitakan cnnindonesia.com, saat ini tarif listrik non-subsidi berkisar Rp1.352 per kWh.
Dan jika usulan tersebut diterima, maka tarif listrik selama wabah virus corona turun menjadi Rp1.252 per kWh.